Keponakan saya ditodong di sekitar Burangrang dan Lodaya.
Dompet sama HP-nya diambil.
Di dalam dompet ada KTP atas nama Dea.
Kartu ATM sama uang.
Uang kertasnya 135.000.
Ratusan lima. Cari penodongnya.
Sudah sama saya, Kang.
Satu paket, Murad sama Pipit.
Yang nganter Bebep ikut ujian bikin SIM siapa?
Emangnya nggak berani?
Pasti di sana banyak orang.
Bapak nggak takut Bebep nanti digodain sama orang?
Hati di jalan.
Kok Akang tahu sih?
Si Imas mau ke pasar pengawalan.
Gak usah kamu.
Thank you.
tidak di hiv cinnamon
irlachak yang mana
Kang Komar ke mana?
Dia barusan nelfon.
Ngasih tugas pengawalan.
Kok kamu tahu?
Saya belum tahu.
Barusan saya nanya.
Kan saya yang dikasih tugas.
Nanti kalau ditanya sama Kang Komar?
Biar bisa jawab kalau ditanya.
Gak usah bingung.
Kalau pengawalan itu di belakang.
Kamu lagi apa?
Apa kabar, Yun?
Kamu bukannya lagi ngawal aku?
Itu siapa kok dikawal dik dik?
Pembantu Kang Bahar.
Kamu cemburu lihat dik dik ngawal dia?
Ah, kamu kali yang cemburu lihat dik dik negor saya.
Ini aku anter ya.
Emang kamu bawa helm dua?
Aku gak mau kalau nggak pakai helm.
Helmnya kamu aja yang make.
Aku gak mau dibonceng sama yang gak pakai helm.
Itu helm orang lain.
Kamu aja yang bilang.
Kembaliin sebelum saya yang takut jadi berani.
Berani melakukan apa pun buat ngejaga milik orang yang menitipkan motornya di sini.
Pasar atau di jalan? Di jalan, pas lagi naik angkot. Bapak sudah tahu? Belum. Bapak nggak usah tahu. Biar saya yang ngurus. Siap. Iya, Kang. Imas kecopetan di angkot waktu pulang dari pasar. Cari copet sama dompetnya. Kalau nggak ketemu, kamu saya botakin. Ngerti? Iya, Kang. Ya, Kang. Imas pembantunya.

Sama bapak. Imas yang ngomong sama bapak. Iwan masih di pasar? Pergi latihan tinju. Saya nggak tahu kita harus cari ke mana.
Ada copet yang kenal?
Kamu teh meni gaul pisan.
Sama tukang todong kenal.
Sama copet juga kenal.
Kita harus tahu model sama warna dompetnya.
Terus kecopetannya sekitar jam berapa?
Saya tanya dulu ke Imas.
Modelnya model dompet perempuan biasa.
Sama uang buat belanja keperluan dapur yang dipakai.
Ada urusan apa?
Kamu ketemu Kang Mus.
Bantu si Jupri supaya dia nggak lupa.
Gak usah, Jang.
Saya sudah ingat.
Saya ketemu Kang Mus.
Buat silaturahmi aja.
Setelah dia tahu kamu itu mata dan telinga saya.
Saya ngaku ke Kang Mus.
Kalau saya orang suruhan bos.
Saya datang terlambat.
Saya datang bukan karena merasa kamu undang.
Saya datang atas permintaan Jupri.
Jupri sudah saya tarik jadi orang saya lagi.
Sekarang dia tanggung jawab saya.
Kamu aman. Pulang.
Saya harus pergi, ada urusan.
Kalau mau buang waktu, silakan dengan wakil saya.
Kuncinya kontak dulu, Bu.
Thank you.
Siapa yang lagi nyari copet sama dompet Imas?
Dik dik, Murad, Pipit.
Kamu sekitar jam 10 operasi di angkot yang lewat pasar ke arah Gatsu.
Terus kamu ngapain di sini?
Hari ini kamu nyopet di angkot dari pasar ke arah Gatsu.
Kan saya mah udah gak jadi copet.
Apalagi hari ini kan hari pertama saya sama Dewi jualan cilok lagi.
Kamu tadi operasi?
Sekarang kan saya sudah punya anak buah.
Anak buah kamu tadi operasi di angkot dari pasar ke Gatsu.
Pembantunya Kang Bahar kecopetan.
Pasti Kang Mus bakal mengarahkan anak buahnya dong.
Sudah, tiga orang lagi sama saya.
Wah, gawat atuh.
Kalau nggak ketemu, nggak ada yang ngaku.
Semua copet mau dikumpulin.
Mau dihajar semua satu persatu sampai ada yang ngaku.
Minta waktu, Kang.
Kamu udah nyari lagi kerjaan jadi security?
Belum ada info.
Kamu belum pernah ikut pelatihan kan?
Kamu harus ikut biar lebih gampang kalau mau kerja jadi security.
Nggak.
gak pandai kayaknya
orang pusing kecil
Nelpon mau apa?
Hari ini.

Kamu udah gak jadi copet lagi kan?
Ya enggak atuh, kan tadi juga aku bilang gitu sama Junaidi.
Terus, memangnya ada apa Junaidi nanya gitu ke kamu?
Ya udah, nggak usah dipikirin.
Sekarang yang harus kita pikirin gimana supaya usaha dagang cilok kita bisa maju.
Ah, itu mah gak usah dipikirin. Kok gak usah dipikirin?
Kalau mau maju mah tinggal didorong aja.
Ih, aku serius tahu.
Kamu sekarang udah kerja?
Sebetulnya bukan kerja, jualan.
Modalnya dari aku, pakai tabungan aku.
Yang jualannya temen aku.
Terus akunya ikut bantuin dia.
Kamu bantuin jualan cilok digaji?
Hmm, bukan digaji istilahnya.
Tapi dapat bagian.
Terus sebagai investor, kamu juga dapat bagian?
Kamu jualannya di mana?
Kalau kamu lewat Talaga Bodas, nanti kamu bisa lihat ke pinggir jalan.
Nanti kamu bisa lihat aku lagi jualan cilok.
Oke, aku ke sana.
Kalau benar ini dompet pembantu Kang Bahar.
Berarti kita benar-benar dalam bahaya.
Kalian tahu Kang Bahar itu siapa?
Saya cuma pernah dengar namanya aja.
Maksudnya saya nggak tahu orangnya, tapi pernah dengar namanya.
Saya juga pernah dengar namanya aja.
Dompet ini akan saya kembalikan ke pemiliknya.
Pembantu Kang Bahar lewat Junaidi.
Terus nanti Junedi akan ngasih ke anak buahnya Kang Bahar.
Terus anak buah Kang Bahar yang akan ngasih ke pembantu Kang Bahar.
Minta uang 37 ribu.
Kamu kayak anak kecil minta uang aja harus sambil nangis.
Terus kenapa meni kagok mintanya teh 37 ribu?
Nggak 40 ribu aja sekalian?
Terus kamu kenapa nangis?
Temen aku kok gak sampe-sampe?
Terus aku teleponin juga nggak bisa.
Mana aku tahu.
Teman kamu kan gak sama aku.
Ada apa?
Kang, dia ditodong.
Ya enggak atuh.
Dia mah pasrah, dompet sama HP-nya udah dibawa sama penodong.
Ditodongnya udah selesai.
Kejadiannya teh udah lewat, Akang.
Sekarang dia ada di sini, di rumah kita.
Kamu tadi ngasih taunya salah.
Harusnya bukan Dea ditodong.
Tapi dia tadi ditodong.
Atau dia habis ditodong.
Kamu ngomong seolah olah peristiwanya sedang terjadi.
Padahal sudah lampau.
Ari maksud Akang teh gimana ini teh?
Esi jadi bingung.
Gak usah bingung.
Ini Akang dalam perjalanan pulang.
aduh ini akang
pa bebep seneng banget
Sekarang udah punya SIM.
Iya, Papa juga ikut seneng.
Kita perlu ngadain syukuran nggak?
Syukuran Bebep udah punya SIM.
Masa gak usah?
Gak usah rame-rame, kita sekeluarga aja makan di restoran.
Waduh, uang lagi.
Ini saya sudah bawa dompet. Di dalamnya ada KTP.
Mudah-mudahan ini benar dompet pembantunya Kang Bahar.
Kalau memang benar, kita bisa terbebas dari ancaman masalah.
Iya, sekarang kamunya cepet ke sini.
Saya nggak mau ketemu anak buahnya Kang Bahar.
Takut terjadi kesalahpahaman.
Enggak, saya sendiri.
Nanti kalau dompetnya sudah sama saya, baru saya anterin ke anak buahnya Kang Bahar.
Tunggu sebentar, ini saya lagi OTW.
Masa ngasih buat isi dompet bekas?
Bilang aja baru, tapi second.

mau jago dong
waah ini yang dia bawa
Kalau habis pakai helm, rambut akang berantakan.
Masa nggak boleh nyisir?
Tuh Mamang udah pulang.
Kamu ditodong di mana?
Di sekitaran Burangrang sama Lodaya.
Nggak tahu tadi di jalan apa.
Kamu keponakannya Muslihat.
Emangnya kalau dia bilang gitu, penodongnya bakalan takut?
Nggak tahu juga.
Yang serius atuh, Kang.
Yang diambil penodong apa aja?
Dompet sama HP.
Isi dompetnya apa aja?
Uang kertasnya 135.000.
Sudah lapor polisi?
Ini ongkos buat ke kantor polisi.
Kamu sudah ditodong.
Terus kehilangan dompet.
Sebut semua isinya.
Kamu perlu surat keterangan buat bikin KTP baru.
Selebihnya biar jadi urusan Mamang.
Urusan dompet si Imas udah beres.
Kalau saya kasih tambahan tugas?
Keponakan saya ditodong.
Di sekitar Burangrang dan Lodaya.
Dompet sama HP-nya diambil.
Di dalam dompet ada KTP atas nama Dea, kartu ATM sama uang.
Uang kertasnya 135.000, uang logamnya 500-an lima.
Sudah sama saya, Kang.
Satu paket, Murad sama Pipit.
Kalau penodongnya ketemu, selama dia nggak ngelawan.
Nggak usah dihajar, apalagi dibakar.
Diantar aja ke kantor polisi.
Saya cuma minta semua kepunyaan Dea kembali.
Pak, tadi Neng sampai sekolah terlambat.
Kamu baru 14.
Belum, masih kurang.
Belum 15.
Belum waktunya pakai motor.
Kalau nggak pakai motor, nanti terlambat terus.
Mulai besok Bapak anter pakai motor.